Unjuk rasa ribuan buruh dari berbagai unsur serikat buruh juga terjadi di Kabupaten Karawang, Jawa Barat.
Mereka turun ke jalan menuntut pemerintah agar segera mencabut Omnibus Law.
Ribuan buruh itu memblokade Jalan Arteri Karawang di Jalan Ahmad Yani, Karawang Barat.
Dengan menggunakan sepeda motor dan spanduk penolakan RUU Cipta Kerja.
Kaum buruh. Kita akan konsolidasi secara nasional besar-besaran lagi.
Karena hari ini elemen-elemen rakyat juga mulai marah.
Mahasiswa mulai marah, petani mulai marah.
Artinya bagaimana ke depan kita konsolidasikan semua kekuatan.
Agar bisa mencabut kembali Omnibus Law yang sudah disahkan hari ini oleh negara.
Akibat pemblokadian jalan oleh buruh, ruas jalan arteri Karawang.
Tepatnya di Jalan Ahmad Yani Karawang mengalami macet parah.
Sehingga membuat arus lalu lintas pusat kota Karawang lumpuh.
Tim Liputan CNN Indonesia.